Bagi Anda yang tidak mencuci tangan setelah beraktivitas di luar,
Jangan khawatir, karena kini Anda bisa menggunakan hand sanitizer atau cairan pembunuh kuman.
Nah, di Surabaya, sejumlah mahasiswa berhasil membuat cairan pembersih tangan dari kulit jeruk limau.
Penemuan ini diklaim lebih afdol daripada cairan pembersih tangan pada umumnya.
Eits, tapi jangan terburu-buru dibuang dulu karena ternyata kulit buah lemon ini bisa dimanfaatkan sebagai bahan untuk membuat cairan pembersih tangan.
Putu Anugrah Pradita mengubah kulit jeruk limau ini menjadi cairan pembersih tangan alami.
Produk ini diciptakan untuk tugas akhir di Fakultas Farmasi Universitas Katolik Widya Mandala, Surabaya.
Proses pembuatannya sederhana.
Pertama, kulit lemon dikeringkan dengan
Oven suhu rendah 50 derajat Celcius selama satu hari.
Kenapa kulit lemon harus di oven sekering mungkin?
Supaya memudahkan ketika di blender dan ditarik zat aktifnya.
Setelah di blender dan disaring hingga halus, kulit jeruk diekstraksi dengan sistem maserasi.
Kulit jeruk itu direndam dengan etanol selama satu hari, lalu diuapkan hingga mengental.
Ekstrak ini kemudian ditambah sejumlah zat seperti Ultres 20, gliserin, etanol, PEG 60 almond, dan sejumlah zat sejenis alkohol bernama trietanolamin.
Selain bisa membunuh bakteri, pembunuh kuman dari jeruk limau juga bisa mengurangi jumlah sampah di lingkungan.
Untuk efek sampingnya saya sudah menguji untuk memakai panelis dengan melalui uji iritasinya itu sendiri.
Dan panelis itu sendiri tidak merasakan adanya iritasi atau kulit kemerahan.
Biasanya untuk iritasi itu.
Dan sudah dilakukan uji kekeringan kulit.
Jadi kulit apabila dipakai mikroskop itu, kulit tidak akan mengering sama sekali.
Putu berniat memproduksi dan menjual cairan 50 ml ini setelah mendapat pengesahan hak paten serta izin Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Nah, jadinya adalah cairan pembersih tangan yang sudah saya gunakan tadi.
Gak nyangka kan?
Selain mengandung flavonoid yang bisa
Membunuh bakteri setelah seharian beraktivitas di luar.
Atau kita juga lupa mencuci tangan.
Ternyata, baunya segar lemon dan lembut di tangan.
Kanzata Marindora, Surabaya.